Daripada kita membicarakan hal-hal yang seharusnya tidak kita ributkan.
Bolehkah aku menanyakan sesuatu padamu?
Apa yang mau kau tanyakan?
Hanya pada Purba Menak.
Tapi aku belum bisa memutuskan masalah ini.
Kakang akan mempertimbangkan.
Untuk mengangkat Purba Menak menjadi putra mahkota.
Kuda-kudamu harus kokoh, Purba Menak.
Wak latihan saja sendiri.
Berarti kamu mau jadi pecundang?
Jangan salahkan Uwa kalau Raden Pamanarasa yang mengambil tahtamu.
Aku tidak akan biarkan dia merebut tahtaku, Wak.
Ajari aku ilmu yang lain.
Kenapa kau menangis, Rai?
Apakah kau mendengar?
Percakapan.
aku tidak mau berbicara dengan kakak
Kang Prabu tadi?
Cece tidak bermaksud untuk menyakiti hatimu.
Cece juga tidak bermaksud untuk merebut kedudukan Raden Pamanah Rasa.
Cece hanya memikirkan keadaan Galuh.
Aku mengerti, Cece.
aku ingin berbicara dengan kakak prabu
Sudah lama aku tidak merasakan suasana di luar istana.
Tidak ada yang membahagiakan bagiku.
Kecuali melihat rakyat Galuh hidup damai.
Serta tercukupi sandang dan pangan.
Ini anugerah dari Sang Hyang Gusti.
Dan kewibawaan rajanya.
Segala permasalahan yang dihadapi kerajaan Galuh.
Namun ada satu hal yang masih mengganggu pikiranku.
Mengenai apa, Gusti?
Mengenai pewaris tahta kerajaan.
Setelah Pamanah Rasa keluar dari istana.
Satu-satunya harapanku hanya pada Purba Menang.
Masih meragukan kemampuannya.
Awalnya hanya batu hitam biasa.
Guci yang bagus.
Awalnya hanya dari tanah.
Semuanya menjadi bernilai.
Raden Purbamenak yang Gusti khawatirkan.
Aku setuju denganmu, Ki Wurung.

Oke.
kau sudah menguasai jurusmu
wah terima ini
Untung aku sempat menghindar.
Kalau tidak bisa hancur tubuhku.
Sekarang Raden sudah banyak kemajuan.
Karena aku berlatih dengan sangat keras.
Pasti akan sangat senang melihat kemajuanku.
Gusti Prabu akan sangat bangga dengan anaknya, Raden Purba Menak.
Aku akan menunjukkan kemampuanku padanya.
Raden harus melaporkan setiap kemajuan Raden.
Biar Raden tidak diremehkan lagi dengan Gusti Prabu.
Gusti Prabu akan mengangkat Raden Purbamenak menjadi putra mahkota.
Aku juga sering mendengar hal itu belakangan ini.
Kalau Raden Purba Menak menjadi putra mahkota.
Menurutku tidak ada yang lebih pantas selain Raden Pamanarasa.
Masih terlalu dini untuk bicara masalah pergantian putra mahkota.
Biarlah itu menjadi keputusan Gusti Prabu.
Masih banyak kewajiban-kewajiban yang harus kita lakukan.
Daripada kita membicarakan hal-hal yang seharusnya tidak kita ributkan.
Bolehkah aku menanyakan sesuatu padamu?
apa yang mau kau tanyakan
sudah lama aku menunggu kakak kembali
sudah lama aku menunggu kakak kembali
Sudah lama aku menunggu kakang.

Aku hanya ingin kepastian tentang hubungan kita, Kang.
Sulit buatku untuk menjawab pertanyaanmu, Nyi Nawang.
Karena masih banyak hal yang harus aku selesaikan.
Kau hanya mementingkan dirimu sendiri, Kakang.
Dan tidak peduli dengan perasaanku.
Nyinawang.
Bukan begitu maksudku.
Hentikan semua ini, Nyi.
Dengarkan aku dulu.
Tidak, kau berbohong.
Aku mencintaimu, Nyinawang.
Lebih baik kau mati saja.
Itu yang kau mau?
lihat yg kalian sebelum makan disana
Lepasin, Pak. Pak, bukan saya, Pak. Ini pelakunya nih sudah ketangkep. Ya. Ternyata orang ini yang bawa.
Pocong-pocong palsu itu ke warga. Oh. Ini nakut-nakutin nih. Jadi kamu biang koreknya.
Kerok. Tahu saya. Udah usir aja, Bang. Usir aja deh.
Kali semenjak ada teror pocong itu, penjualannya Bang Tiun laku keras.
Iya, jangan-jangan nih ya, Bang Tiun.
Dalang di balik teror pocong di kampung kita.
Juga tuh. Kita kasih tahu Bang Mario aja. Ayo, ayo.
Ini ada apaan sih malam-malam begini pada lari-larian? Om Mario, tadi kita lihat ada hal yang aneh. Hal
Gimana? Pada ngeliat hantu maksudnya? Bukan, Om, tapi tadi kita lihat.
Om Tiun lagi ngirim barangnya, sibuk gitu barang dagangannya. Barang online ya?
Maksudnya? Iya, banyak banget, Om. Anehnya di mana sih? Dia kan jualan barang.
Online. Ya terus barangnya dikirimin. Anehnya di mana? Bukan, Om, maksud kita.
Kita lagi curiga, jangan-jangan teror yang lagi berjalan di kampung kita gara.
Sebagai penyebab teror yang ada yang terjadi. Makanya orang jadi nggak mau beli di mereka.
Mau belanja online di tempatnya Bang Tiun. Om, kita harus cari tahu. Jangan-jangan bener Om.
Tiun itu yang ngirim hantu itu. Bener juga ya, jangan-jangan nih gara-gara si Tiun nih. Kita harus
Selidikin. Om Mario mau ke mana? Mau nyari trio Hansip, kalian pulang dulu sana. Ayo. Gara-gara pocong nih, biar pet banget.
Aduh, badan gue pada sakit rasanya. Sama nih, badan pada nyeri sampai kulu hati. Aku tuh bingung.
Masalahnya kampung kita itu loh, biasanya adem, ayem, tentrem. Tapi kok sekarang nggak nyaman ya? Banyak hantu teror-teror.
Mana serem banget lagi. Kayak muka lu ya. Apaan? Muka yang bolong. Sip. Bang Mario. Mau makanan ke kemari? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, gitu dong. Ucap salam dulu. Gua nih ada informasi.
Tentang teror pocong di kampung kita. Informasi apa? Hah? Informasi-informasi mbahmu. Kamu tuh ke mana aja? Dari tadi tuh kita
Tungguin gak datang-datang. Pas udah selesai, kita udah pada capek, kamu baru.
Bang, kita itu habis diserang sama hantu pocong. Oh. Iya, maaf, maaf dah.
soal teror pocong di kampung kita yang hebuh itu katanya kerjaannya sih api un won ah tiun tiun itu yang bad acar ya
Soal teror pocong di kampung kita yang heboh itu katanya kerjaannya si Tiun. Ah, Tiun, Tiun. Itu yang buat.
Bukan, ini tiun.
Ya wes sekarang sana.
Adepin aja sendiri.
Aku tuh mau mogok.
Mogok ngurusin masalah pocong juga.
Tergantung gimana bos aja.
Gitu aja ngambek.
Ente ngapain di mari?
Udah gini terserah.
Kita tuh diancam balik sama dia.
Bangun, ibu udah sadar.
Kakak ada perlu dulu ya.
Jadi kakak tinggal dulu.
Jadi terusin baca Quran sendiri bisa kan?
Udah, yang bener ya belajarnya ya.
Udah terusin lagi aja. Iya.
Jis, baru saja mau ngasih teh ini ke anak-anak yang ngaji.
Bu, ada sesuatu yang ingin Aziz katakan sama ibu, Bu.
Ibunya Saskia kan terbaring di rumah sakit, Bu.
Keluarga mereka berkekurangan.
Kenapa kita tidak membantu mereka, Bu?
Iya, Mak juga berpikiran begitu semalam.
Emang sebaiknya kita membantu Saskia, Nak.
Terima kasih, Bu.
Najis, naruh Al-Quran kok sembarangan.
Ternyata anakku si Aji suka sama Saskia.
Pantas dia ingin membantu uang untuk Saskia.
Untuk pengobatan ibunya.
Aziz bisa minta uangnya sekarang nggak, Bu?
Supaya bisa cepat cepat melunasi tagihan rumah sakit, Bu.
Ini uang buat maknya Saskia.
Terima kasih ya, Bu.
Sebentar, Mak ambilin kue.
Ini Jis, ada kue di lemari makan emak.
Deh, Aziz pamit dulu ya, Bu.
Sebaiknya saya harus hubungi bos dan mengaku kalau kita gagal mencari gadis itu.
Bang.
Makasih ya, Bang.
Bu, Ibu kan udah baikan.
Berarti kita bisa segera pulang.
Terima kasih ya, Nak Aditya.
Jangan terima kasih pada saya, Bu.
Terima kasih pada Allah.
Ini semua berkat pertolongan Allah.
Sekali apa yang dikatakan Dokter Radit.
Bang, ibu udah baikan.
Alhamdulillah dong ya, Bu ya. Bisa segera pulang.
Kita tinggal nunggu hasil labnya.
Mudah-mudahan nggak lama hasilnya keluar.
Insya Allah hasilnya pasti bagus, Bu.
Allah memang Maha Penolong ya, Bu ya.
Apalagi dokternya dokter Adit.
Gila, men. Gadis yang kita cari-cari ada di dalam.
Kalian sudah menemukan dia?
Kalian yakin kalau itu memang dia?
Mama buat baju koko.
Sulamannya bagus ya.
Kamu tuh ngapain sih?
Mama ajak ngomong tapi senyum-senyum sendiri, kenapa?
Ma, coba Mama tebak.
Sepertinya saya sudah menemukan gadis itu, Ma.
Bagus dong. Terus artinya kamu harus segera ketemu dia dong.
Enggak, Ma. Biar saya yang nemuin dia dulu.
Apa gue nggak salah dengar? Pak Imam sudah menemukan gadis lain.
Saya harus kasih tahu Nonilia.
Pasti dia ngamuk berat.
Kenapa sih Mama nggak boleh ikut?
Ma, biar saya yang pergi nemuin dia dulu. Baru setelah itu Mama. Ya.
Ya udah deh kalau gitu, Mama doakan kamu sukses, ya.
Rencananya kapan kamu mau berangkat?
Secepatnya. Ada urusan yang harus saya selesaikan dulu dengan Desi.
Baru setelah itu saya segera berangkat. Karena perjalanan ke sana cukup jauh.
Ya udah, Mama yakin nanti kamu pulang akan membawa kabar yang membahagiakan.